Kayak teko lagi mendidih.
Tuan, bangun Tuan.
Gua udah mulai mengendus nih.
Bau keteknya jin jahil.
Iya nih energinya.
Mana pangeran jinnya?
Huh? Bangke siapa tuh?
Bentar ya, bentar.
Banyakan makan gaang kali ini galak.
Pangeran Jin mengarah ke sana.
Semuanya cepat lari.
Mobil. Itu. Aduh, aduh, aduh, aduh, topinya. Pak, ada badai, Pak. Ayo, belok, belok, ayo cepat, cepat, cepat, cepat. Iya.
Jangan jadi pengecut, Pangeran.
Kau tidak akan bisa bebas dari penjara jin hitam.
Dan kau tidak bisa menjadi raja.
Aku akan memasukkan kamu kembali ke dalam teko.
Jin gak pernah update.
Dari ribuan tahun yang lalu kalau marah mukanya merah.
Kayak teko lagi mendidih.
Ayo, keluarkan kemampuanmu, pangeran.
Nggak kena, nggak kena, nggak kena.
Baru ngeliat gua jin keder.
Ayo, keluarkan kemampuanmu, Pangeran.
Jurus apaan tuh?
tunggu tunggu tunggu
Jangan swimming dulu.
Sekarang cuaca udah cerah lagi ya.
Kita harus cepat-cepat pulang sekarang.
Tapi kita harus cari Jun dulu nih.
Mommy aku larang kalau aku kepanasan di bawah matahari.
Jadi aku nggak bisa lama-lama ikut study tournya, Pak.
Lagian si Jun kan udah gede.
Palingan dia bisa pulang sendiri.
Kalian ini gimana sih ya?
Ada temen yang hilang kok kalian malah mikirin diri kalian sendiri.
Kalau nanti terjadi apa-apa sama Jun gimana? Hah?
Pokoknya sekarang kita harus cari Jun sekarang juga ya.
Tadi mimpi bukan ya?
Mimpinya aneh banget.
Mimpi gak sih ya?
Ih, mimpi gak sih?
Jun, kamu gak apa-apa kan?
Gak apa-apa, tadi cuma ketiduran doang kok.
Alhamdulillah kalau kamu nggak apa-apa.
Bapak ikut senang dan lega.
Baik, sekarang kita pulang ya.
Mau pada ngapain? Mau laporan?
Hei, kita kemari mau melawan you.
Sudah mengalahkan Bos Jahil.
Ini bukan nyeremin lu.
Kita pelawak ya.
Kita satukan kekuatan.
Kami akan
Wah, tuanku pasti ada di dalam mobil.
Tekonya juga masih ada di dalam mobil.
Tuanku, jangan tinggalkan.
Kenapa dia mengejar-ngejar mobil itu?
Itu mobil isinya anak-anak manusia semua.
Menurut penerawangan Dengkul Ogut.
Dagingnya tebel juga nih.
Menurut penerawangan Dengkulo.
Good, mereka ikut manusia karena.
Nggak ada kerjaan, Bos.
Pasti ada hubungannya dengan pangeran.
Kita cari pangeran itu dan anak manusia itu.